Saudara, Ketua DPP PDI Perjuangan Djarot Saiful Hidayat menilai gaya kepemimpinan militer Prabowo Subianto sudah tertanam.
Meski sudah keluar dari militer 25 tahun lalu.
Meski demikian, Djarot menyebut tak ada yang salah dengan gaya militer.
Meski demikian, Djarot berharap gaya kepemimpinan Prabowo bisa berubah meski sudah 25 tahun berada di luar militer.
Kami mengikuti bagaimana Pak Prabowo menyampaikan bahwa gaya kepemimpinannya memang berbeda.
Dari mentornya, mentornya kan Pak Jokowi ya. Ya, kita akan melihat nanti gaya kepemimpinan asli Pak Prabowo seperti apa.
Meskipun beliau sudah 25 tahun itu sudah di luar kemiliteran.
Tapi, gitu ya, bagaimanapun juga gaya kemiliteran sudah tertanam di dalam dirinya.
Apakah demikian mudah seseorang langsung bisa berubah watak dan karakternya?